Warga Desa Terlangu, Brebes, Jawa Tengah kembali digemparkan oleh sebuah bus yang masuk ke jalan.
Desa yang sempit menuju Sungai Pemali pada Minggu siang. Hal itu menjadi perbincangan warga karena
Pada 1 September 2014, peristiwa serupa terjadi di lokasi yang sama. Seorang warga menuturkan bus
Akap itu tiba-tiba muncul dari arah timur atau Desa Wangandalem. Padahal jalan desa itu tergolong
Sempit dan hanya cukup untuk kendaraan kecil. Belum jauh melintasi gapura kecil di desa itu,
Bus tersebut dihentikan oleh seorang penjual tahu keliling. Setelah diberi penjelasan oleh warga,
Bus ini berbalik arah. Dari mana? Bisnya dari mana? Dari situ. Arah jalan kecil. Jalan kecil dari Wandalem. Terus?
Masuk ke? Terlangu sini. Oh, itu.
Masuknya cukup nggak waktu masuk? Waktu masuk cukup. Terus akhirnya? Akhirnya mundure sing angel. Oh, mundurnya susah. Susah.
Itu katanya mau ke mana? Mau ke Purwokerto.
Tak sabar keluar dari kapal, pemudik bersepeda motor dari Pulau Sapudi terjatuh di dermaga.
Pelabuhan Jangkar, Situbondo, Jawa Timur, Minggu malam. Kepadatan arus balik pun membuat warga

dan juga jawa timur sehingga kembali ke pulau jawa timur dan juga jawa timur sehingga kembali ke pulau jawa timur
Mengaku tidak sabar keluar lantaran sudah terlalu lama berada di dalam kapal.
Antrean tiga kapal yang bersandar di satu dermaga. Kebetulan jadwal di pesantren lebih awal. Lebih awal ya. Ini mau balik ke mana?
Di dalam gimana kondisinya? Penuh sesak atau gimana?
Penuh sesak pengap. Kelamaan nunggunya. Kelamaan nunggunya. Iya.
Operator feri Dharma Dwipa Utama memastikan puncak arus balik dari Pulau Sapudi terjadi pada Minggu malam.
Dengan mengangkut lebih dari 60 unit sepeda motor dan sekitar 250 penumpang.
Tim Liputan CNN Indonesia.